63.
Orang pendaftar umroh yang berangkat melalui travel Sabilina Jember.
Diinapkan di hotel tak jauh dari Bandara Internasional Juanda di Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka menunggu kepastian dari travel kapan akan diberangkatkan ke Tanah Suci.
Pihak travel Sabilina mengaku berupaya keras memulihkan psikologis jemaahnya.
Setelah gagal berangkat pada 26 September.
Mereka kecewa karena seluruh persyaratan untuk terbang sudah terpenuhi.
Namun gagal berangkat karena kelalaian petugas validasi kartu kuning.
Sebagai bukti sudah divaksin meningitis.
Manajemen travel membiayai hotel, makan, dan kebutuhan jemaah lainnya.
Selama masa tunggu, termasuk mengupayakan tiket keberangkatan.
Sudah mulai berangsur pulih ya.
Dan karena sudah ada kabar dari tiket untuk keberangkatan, insya Allah tanggal 3.
Dan itu masih belum semua, tapi mudah-mudahan bisa terangkut semua di hari Senin itu tanggal 3.
Saiful bersyukur mendapatkan bantuan dari teman-teman sesama pengusaha penyelenggara haji umroh.
Hal yang tak ia dapatkan dari pihak-pihak di bandara yang seharusnya bertanggung jawab atas kejadian ini.
Kantor Kementerian Agama Jawa Timur mengklaim sudah ada lebih dari 30 orang yang diberangkatkan ke Mekah.
Meski sempat tertunda berangkat.
Ia mengungkapkan pihak maskapai berkomitmen membantu mengalihkan penerbangan.
Sehingga biaya tiket tidak hangus.
Dan ini kita sudah dapat informasi bahwa ada beberapa jamaah yang tertunda kemarin itu sudah berangkat.
Kita tinggal menunggu progres dari travel yang saat ini masih mencari tiket.
Baru kali ini terjadi kejadian gagal berangkat umroh karena tidak ada petugas yang memvalidasi kartu kuning.
Gagal berangkat dan merasa tertipu juga dialami puluhan calon jemaah umroh melaporkan biro umrohnya ke Polresta Kediri, Jawa Timur, Kamis siang.
Mereka kesal hingga waktu pemberangkatan tiba hari Kamis, visa dan tiket keberangkatan belum juga jadi.
Ini dari pihak kepolisian kayaknya masih mendukung untuk.
Data-data korban jamaah ini yang
Yang merasa dirugikan atau ditipu dari pihak travelnya. Kalau menurut
Kalau menurut polisi legal atau ilegal, Pak? Untuk
Sempat ada kabar tadi bironya ini maaf tidak ada izinnya.
Sementara polisi tengah melakukan penyelidikan terhadap biro travel umroh yang disinyalir belum berizin.
Baik, dari Polres Kediri Kota sudah menerima.
Laporan dari para jamaah yang diduga tipu gelap oleh PT HAG.
Dan dalam kejadian ini korban sudah didata sebanyak 66 jamaah.
Pihak Biro Umroh menarik biaya 30 hingga 35 juta rupiah kepada setiap orang.
Total kerugian yang dialami jemaah umroh yang gagal berangkat tersebut mencapai lebih dari 2 miliar rupiah.
Uang mereka bisa dikembalikan seluruhnya. Tim Liputan CNN Indonesia.